Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menilai kegiatan penyekatan jalan selama penerapan
Pemberlakuan pembatasan kegiatan perkantoran darurat dan level 4 telah berdampak pada turunnya
Angka penularan COVID-19 di ibu kota. Anies juga menilai bor atau keterisian tempat tidur rumah
Sakit di DKI Jakarta di pertengahan Juni berada di angka 95%. Per 1 Agustus, BOR berada di
DKI Jakarta diharapkan tetap patuh dengan kebijakan pemerintah agar bisa terus menekan penyebaran.
COVID-19. Kasus baru turun. Kalau kasus baru turun artinya penularan dalam 2 minggu terakhir menurun.
Sekali. Tanggal 16 Juli di Jakarta ada 113 ribu kasus. Hari ini, akhir Juli, 2 minggu.
Kemudian 17.000. Bayangkan turun 100.000 kasus aktif. Ini bukti konkret bahwa pembatasan mobilitas.
Yang dikerjakan kemarin efektif. Sementara itu, Bupati Bandung Dadang Supriatna mengklaim
Di sejumlah rumah sakit rujukan COVID-19 wilayah Kabupaten Bandung sudah menurun. Dari semula yang
Wilayahnya dapat menerapkan PPKM level 2 usai pelaksanaan PPKM level 4 pada Senin besok. Sekarang.
Kita melihat level saat ini kelihatannya level 2 Kabupaten Bandung karena sudah mulai menurun.
Akhir Juli, data Satgas COVID-19 mencatat tingkat keterisian tempat tidur di
45 rumah sakit rujukan di Jawa Timur menurun.
Menyebut penanganan pasien di tengah pandemi terkendali. Hingga hari ini, Jawa Timur juga
Masih menjadi provinsi dengan kasus kematian akibat COVID-19 terbanyak dengan lebih dari
Orang yang meninggal. Tim Liputan CNN Indonesia.